Sekilas proses produksi kuliner cimol ini tak berbeda dengan pembuatan cimol pada umumnya.
Namun, di balik tangan-tangan pembuatnya tersimpan sebuah cerita.
Ibu-ibu dan bapak-bapak pembuat cimol ini adalah para orang tua dari pasien pengidap penyakit kanker.
Yang tinggal di rumah singgah pejuang kanker Ambu di Jalan Bijaksana Dalam, Kota Bandung.
Ada yang warga Bandung, namun tak sedikit pula yang berdomisili dari luar kota.
Biasanya kunjungan pengobatan kanker ke rumah sakit dilakukan seminggu sekali.
Sehingga banyak orang tua pasien yang kerap kali kerepotan dan kehabisan biaya karena harus bolak-balik.
Program memproduksi beragam kuliner ini sengaja digagas untuk mengisi waktu luang.
Para orang tua pasien saat menunggu jadwal pengobatan anaknya, sekaligus menambah pemasukan mereka.
Hasil dari penjualan diberikan sepenuhnya kepada para orang tua pasien kanker.
Dan tidak diambil sedikit pun oleh rumah singgah kanker.
Anak saya kena penyakit leukemia.
Dulu dirujuk dari Rumah Sakit Garut ke Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Karena berkat dari Ambu.
Nyaranin untuk apa namanya tuh berusaha, jadi untuk ada pemasukan buat jajan anak. Diadakan untuk belanja.
Rumah Pejuang Kanker Ambu berdiri sekitar 11 tahun lalu.
Terinspirasi dari pengalaman hidup pendirinya, Dewi Nurjanah atau yang akrab disapa Ambu.
Almarhum anaknya juga pengidap kanker.
Selama 3 tahun, Ambu yang merupakan warga asli Garut.
Harus rela menyewa rumah di sekitar rumah sakit.
Dari pengalaman perjuangan hidupnya itulah.
Ia lantas berinisiatif mendirikan rumah singgah.
Agar para orang tua seperti dirinya tidak merasakan kesulitan tempat tinggal.
Saat berjuang merawat anaknya pengidap kanker.
Tujuan saya insya Allah demi kebaikan untuk pejuang-pejuang kanker yang ada di Rumah Pejuang Kanker Ambu.
Karena mereka berobatnya.
Sangat panjang, memerlukan dana yang sangat banyak sekali.
Dan alhamdulillah dengan kegiatan seperti ini.
Kami memberdayakan ibu-ibu pasien, bapak-bapak mereka supaya bisa berkarya dengan punya keahlian masing-masing.
Di sini ada 4 rumah singgah berdekatan di dalam satu kawasan.
Yang diperuntukkan bagi para pejuang kanker tanpa dipungut biaya apa pun.
Semua kebutuhan bagi para penghuni bahkan ditanggung oleh Ambu.
Mulai dari makan, kebutuhan sehari-hari seperti popok, sabun, obat,
Hingga antar jemput saat berobat ke rumah sakit.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.